Ada pesanan gue? Ada di dalam, Tuan.
Dia itu kan Gavin.
Jadi Gavin terlibat dalam masalah ini.
Bang Pamit beneran mau putusin Neneng?
Pikir dulu atuh 1000 kali.
Masa mau mutusin Neneng yang lucu dan cantik begini?
Abang udah mikirin, Neng.
Abang udah mikir 886 ribu kali malah, Neng.
Masalahnya daripada Bang Parmin jadi batu.
Kalau jadi batu ginjal gimana, Neng?
Cuci darah mulu Bang Parmin.
Bang Panglima tega, Bang Panglima jahat.
Bang Pamin mah jahat.
Hati Abang Parmin itu udah penuh sama Neng.
Cuma Neng yang terindah buat abang, Neng.
Jangan pada mewek, jangan pada lebay.
Neneng, mending kamu pergi sana.
Kerjain yang lain.
Gak usah lebay-lebay lagi.
Putusin aja si Neneng.
Kalau Parmin.
Pengen dimaafin sama emak.
Biar luntur dosa-dosa Parmin.
Jadi nggak dapet sial, sial, sial mulu tiap hari.
Ada di dalam, Tuan.
Dia itu kan Gavin.
Jadi Gavin terlibat dalam masalah ini.
Siapa kamu? Ayo, turun, cepat.
Ayo. Bella. Serahin.
Saya tuh gak bawa HP. Bawa ke dalam. Ayo.
Masuk. Ayo, masuk. Ayo, ayo. Ayo. Apaan sih, lepasin? Diam. Lepas. Apaan sih ini? Lepasin.
Lepasin saya!
Ini gak.
Ini maksudnya apaan sih, Om? Om memangnya
Nggak tahu kalau misalkan si
Apa aja untuk nemuin si Bella. Bella? Memang Bella ada di sana?
Gak tahu sih, Om. Atau Om ini cuma
Biar saya yang jelasin ke bos.
Masalah cewek itu kami nggak tahu.
Kami temukan dia sudah ada dalam mobil, Bos.
Om, dan sekarang dia udah tahu semuanya, Om.
Dan dia ngeliat aku tadi, Om.
Udah, kamu tenang aja dulu.
Aku akan cari jalan keluarnya.
Jalan keluar apaan sih?
Kita telah mendapatkan apa yang kita inginkan selama ini.
Anak buahku baru saja menangkap Bella.
Hal ini memang yang sudah aku impikan selama ini.
Menangkap Bella dan melenyapkannya.
Kamu gak usah khawatir.
Aku akan segera memerintahkan.
Anak buahku untuk segera melenyapkan dia.
Kalian tunggu di sini aja.
Nanti kalian akan saya hubungi.
Berarti benar dugaanku, dia nggak akan.
Orangnya? Siapa dia? Semoga aku gak terlambat.
Parmin anak yang baik.
Cuma kenapa seneng sama Neneng?
Tapi emak udah maafin ya.
Jangan deket-deket lagi sama Neneng.
Minum dah airnya.
Maafin banget ya, Mak.
Bella kok belum pulang ya?
Berarti sekarang sudah 5 jam saat dia pergi.
Kok dia belum pulang ya?
Atau jangan-jangan terjadi sesuatu yang berbahaya sama Bella.
Kamu tenang aja.
Bella bakal baik-baik aja kok.
Oh, apa jangan-jangan?
Dia ketemuan dulu sama Reno ya?
kamu gak usah manas manasin keadaan
perasaan aku bilang

karena semalam ada orang yang mau mencelakai bella
karena semalam ada orang yang mau mencelakai bella
Ada orang yang berusaha mencelakai dia.
Bisa aja kan ini semua cuma rekayasa.
Kamu pikir Bella itu penjahat?
Sepertinya selama ini aku salah karena mendengar omongan kamu, Cynthia.
Kamu sudah meracuni pikiran aku dan semua keluarga aku.
Dan kamu juga kan?
Kamu juga yang berusaha meyakinkan aku bahwa Bella itu selingkuh dengan Reno.
Percaya sama mama.
Ini semua kan salah Bella.
Kamu tuh udah bener-bener diperdaya sama cinta, tau gak sih, Afif?
Aku benar-benar bodoh karena sudah percaya sama kamu.
Kalau Bella benar-benar mencintai Reno.
Seharusnya dia sudah meninggalkan rumah ini bersama dengan Syifa.
Tapi ternyata dia balik ke rumah ini.
Asal kamu tahu ya.
Kamu jangan sampai diperdaya sama dia, Afif.
Aku mencintai Bella.
Aku bisa merasakan.
Kalau saat ini Bella dalam bahaya.
Jadi kamu berhenti jelek-jelekan.

sampai jumpa di video selanjutnya
Mumpung Afif lagi mandi.
Aku bisa menggunakan handphone ini untuk menjebak Reno dan Bella.
Afif sudah tidak percaya lagi sama aku.
Dan sekarang dia kembali percaya sama Bella.
Ini saatnya aku memainkan permainan yang baru.
Apakah Afif masih percaya sama Bella?